Setelah meluncurkan logo resmi pada 17 Agustus lalu, PSSI kini merilis maskot untuk Piala Dunia U20 tahun 2022.
Bacuya, yang terinspirasi dari satwa endemik Indonesia, Badak Jawa, diperkenalkan ke hadapan publik saat momen Hari Bebas Kendaraan pada Minggu pagi.
Bacuya diarak dari Bundaran HI hingga Monumen Nasional, mendapat sambutan hangat warga yang beraktivitas di sepanjang jalan.
Ketua Umum PSSI, Muhammad Iriawan berharap peluncuran maskot ini menjadi suntikan motivasi bagi bangsa Indonesia agar turut mendukung kesuksesan Piala Dunia U20 di tanah air.
Bacula, Badak Cula Jawa. Sebelumnya sampai ke Menpora tadi tanggal 17 kita logo diluncurkan di Swiss pada saat kita hari kemerdekaan.
Menpora Zainuddin Amali yang juga hadir dalam kesempatan ini.
Menegaskan kembali komitmen pemerintah untuk mengawal suksesnya penyelenggaraan Piala Dunia U20. Pentingnya buat kita.
Sebagai tuan rumah menyelenggarakan FIFA World Cup Under 20 ini untuk memberikan kepercayaan kepada dunia, khususnya kepada FIFA, bahwa Indonesia mampu untuk melaksanakan kegiatan seperti ini. Piala Dunia U20 2023 akan digelar mulai 20 Mei hingga 11 Juni.
Venue sudah disiapkan, antara lain Gelora Bung Karno Jakarta, Gelora Bung Tomo Surabaya, hingga Kapten Iwayan Dipta Gianyar.
PSSI dan Kemenpora memastikan seluruh stadion secara umum sudah siap digunakan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.